Pasca peristiwa Kanjuruhan di Kabupaten Malang, Jawa Timur,
Polemik jadwal bertanding sepak bola di malam hari bermunculan.
Bagi klub dan supporter, mereka terkendala kemampuan fisik dan waktu.
Sementara penyelenggara menilai ideal untuk menjangkau lebih banyak penonton.
Namun, apakah menggeser waktu bertanding lebih awal juga dapat mengurangi potensi konflik?
Menurut pengamat sepak bola, pertandingan idealnya digelar sore menjelang malam.
Yaitu dimulai sore hari. Ya. Kalau menurut saya memang idenya atau idealnya yang sangat baik adalah ketika pertandingan pertama digulirkan jam 15.30 dan di jam 18.30. Mungkin kalau misalkan ada banyak pertandingan, bolehlah 1-2 pertandingan di jam 20.30. Tetapi kita juga harus memikirkan
Tensi pertandingan adalah hal yang perlu diperhatikan.
Menurut Sadat, potensi konflik tetap ada.
Kendati pertandingan dilakukan.
Untuk itu, perlu dilakukan imbauan dari penyelenggara.
Mungkin pendekatan personal pertama mungkin himbauan.
Bahwa hal seperti melakukan masuk ke dalam stadion sebagai pitch invader.
Itu sebenarnya hal yang tidak boleh dilakukan.
Himbauan-himbauan seperti itu yang harusnya benar-benar digaungkan.
Di setiap sudut stadion.
Entah itu melalui ujaran, melalui toa, atau melalui kertas tulisan, melalui banner.
Tentang jam tanding.
Sementara psikolog sosial berpendapat,
Massa yang sering kali bertindak secara kolektif.
Harus ditangani lewat pendekatan ketokohan.
Sebuah kelompok massa tentu ada figur yang bertindak sebagai pemimpin atau koordinator.
Kuncinya sebetulnya adalah kalau bicara crowds.
Kita lihat siapa pemimpinnya.
Kenapa cross itu cenderung untuk mudah sekali tersulut?
Karena adanya anonymity.
Mereka sama-sama berada dalam satu bendera.
Misalnya bendera merah atau bendera biru, bendera hijau.
Jadi mereka merasa bahwa identitasnya adalah
Menurut Dian, menggelar pertandingan pada sore atau malam hari.
Bukan isu besar sepanjang secara fisik para pemain dapat beradaptasi.
Massa atau kerumunanlah yang perlu diperhatikan.
Bahwa sebuah kerumunan memiliki tujuan yang sama.
Punya tingkat emosional yang tinggi.
Namun memiliki daya pikir rendah.
Perilaku kerumunan ini terjadi karena mereka
Sebetulnya sudah mengikuti apa yang dilakukan oleh pemimpinnya gitu ya.
Dan mereka merasa bahwa dirinya adalah sebuah apa ya dibilangnya itu entitas tunggal.
Tidak terpisahkan dengan kelompok-kelompok yang memang sama benderanya dengan mereka.
Menggelar pertandingan olahraga pagi atau sore hari.
Tidak mengurangi potensi konflik masing-masing pendukung.
Pergeseran waktu sebatas menguntungkan faktor biologis pemain dan supporter.
Sebaliknya, pertandingan yang mengundang massa.
Selalu berpotensi konflik jika tidak ditangani.
Secara pendekatan khusus.